Dia bersekongkol sama kamu.
Dia juga yang berkhianat dari kamu.
Kamu pasti marah, kecewa.
Terserah. Sekarang kamu mau apa sama dia?
Ih, pinter. Aduh, aduh. Aku nggak mau. Teh, sebelum pulang kita ke Cibaduyut yuk. Ngapain? Kalau ke Cibaduyut ya beli sepatu lah. Ah, jauh. Yang deket-deket aja deh. Lagian kalau cuma beli sepatu mah, Jakarta juga banyak. Iya, tapi
Beda, murah tapi bagus. Kalau pesan juga bisa. Kinanti ikut nggak? Barusan udah Kirani tanya, ikut katanya. Anak-anak.
Emang nggak bisa ditinggal. Ajak aja. Ya udah deh, Mas juga deh. Biar anak-anak ada yang jagain. Iya ya. Berangkat jam berapa? Abis anak-anak makan aja. Ya udah. Mama mau jalan-jalan sama Ante Kirani sama Ante Kinanti. Kalau mau ikut, makannya cepet. Halo Kang. Si Dik-dik dihabisin orang. Siapa orangnya? Kita bikin perhitungan aja, Kang.
Standby aja, nanti saya kabarin lagi. Iya, Kang. Dik-dik dihabisin orang. Kapan? Kejadiannya saya nggak tahu. Sekarang dia lagi di rumah sakit. Kang Mus sama Kang Komar lagi ke sana. Si Dik-dik dihabisin orang. Siapa orangnya?
Tapi yang pasti kita harus bikin perhitungan.
Kita ini ibarat badan.
Satu luka, semua ngerasain sakit.
Kita di sini nggak kurang dari 20 orang.
Semuanya udah lama nggak olahraga.
Kita tunggu komando dari Kang Mus.
Ke markas sekarang.
Anak-anak perlu saya siapin sekarang?
Tenang dulu lah.
Tenang aja, Im.
Kamu tahu kenapa saya pengen jadi tentara?
Kalau pakai seragam kelihatan keren.
Itu udah pasti.
Tapi itu bukan sebabnya.
Kalau saya jadi tentara terus harus perang.
Itu jelas alasannya.
Buat ngebela negara.
Sekarang kerjaan saya kayak gini.
Perang, apa alasannya?
Buat cari makan atau apa?
Kenapa saya pengen jadi petinju?
Jadi juara, terus dapat job iklan di TV.
Saya pengen jadi juara.
Pengen punya prestasi.
Pengen punya kebanggaan.
Yang juga jadi kebanggaan keluarga saya.
Kalau kayak sekarang.
Keluarga saya juga enggak.
Kalau begini kayaknya kamu gak punya peluang buat masuk TV.
Begitu saya bisa ngejeblosin si Jamal ke penjara.
Satu masalah selesai.
Tapi muncul masalah baru.
Saya nggak tahu.
Siapa yang harus saya tunjuk?
Buat ngegantiin posisi si Jamal.
Biarpun syaratnya sama-sama.
Si Dik Dik.
Tapi kondisi si Dik Dik sekarang kayak begitu.
Kapan dia bisa sembuh?
Berarti pilihannya tinggal si Ujang.
Nggak dicoba sekali lagi.
Kalau dia lihat miss call dari saya.
Tutup lagi pintunya.
Sebelum si Dik Dik kita sikat.
Kamu yakin, Jang?
Kayaknya kita salah.
Duh, gimana sih?
Saya sekarang udah kebawa-bawa.
Saya sekarang nggak tahu harus gimana.
Kang Mus pasti ngejar.
Gimana kabar dik dik?
Dia bilang siapa yang ngajar dia.
udah kayak siapa di itu
sehingga jadi seperti premiers
Mas, anak-anak jaga ya.
Cari sepatu apa, Ibu?
Yang ibu-ibu bukan saya.
Tuh, kakak saya yang pertama.
Kang Mus, biarpun belum siap.
Belum waktunya, belum pantas.
Kemungkinannya antara Dik Dik atau Ujang.
Sekarang Dik Dik belum bisa.
Iya, tapi pas ditelepon sama Kang Mus.
Kalau saya yang ditelepon.
Kamu ngarep jadi gantinya si Jamal?
Mentang-mentang otot kamu gede.
jadi pemimpin itu gak cukup
kamu ngarep jadi gantinya si jamal
Tapi harus punya otak pintar.
Memang begitu.
Maksud si Iwan.
Kang Komar kok bisa jadi pemimpin kita?
Padahal Kang Komar kan gak punya otak pinter.
Lama pisan kamu teh.
Kalau nunggu lama bukannya woles.
Saya udah gak mau nyopet lagi. Udah banyak uang? Belum. Udah punya kerjaan lain? Belum. Sebelum kamu banyak uang, sebelum kamu punya kerjaan lain, kamu bisa mengisi waktu luang dengan kegiatan.
Jangan kebanyakan mikir.
Kalau kebanyakan mikir, otak kamu bisa panas.
Terus rambut kamu bisa rontok.
Terus kepala kamu bisa jadi botak.
Saya bukan bos kamu lagi.
Cuman gitu aja bilang terima kasih segala.
Kenapa tadi di reject?
Saya lagi bertamu ke rumah orang.
Sebentar, jangan diputus dulu.
Kamu ke sini dong.
Kita bahas kemungkinan untuk bekerja sama lagi.
kita kan ibaratnya sama
kita kan ibaratnya sama
Ibarat terimas ketir.
Saya sudah mendapat pencerahan.
Terus saya masih mengalami pemendungan.
Apa itu pembendungan?
Cerah kan lawannya mendung.
Terserah istilah kamu apa.
Saya nggak mau kembali lagi ke profesi lama.
Sekian, terima kasih, selamat siang.
terima kasih selamat siang
terima kasih selamat siang
terima kasih selamat siang
Udah selesai mikirnya?
Otak saya belum panas.
Rambut saya belum rontok.
Kepala saya belum botak.
Harus sampai begitu?
Kamu jangan banyak omong dulu.
Udah cari rumahnya?
Tapi rumah itu.
Kosong. Yang punya rumah udah pindah.
Cuma ada penunggu.
Nunggu rumah kosong mah biasanya juga setan, Akang.
Dia itu yang disuruh sama yang punya rumah.
Buat nunggu. Oh.
Akang udah tanya harganya mau dijual berapa?
Kalau rumah ini dijual dulu, kurangnya masih banyak.
Uang yang udah gak disetorin lagi ke Kang Bahar.
Tapi tetap aja uang itu bukan uang Akang.
Kang, boleh ketemu?
Saya mau ngomong soal dik dik.
Ingat ya, ini cuma buat ngisi waktu luang.
Iya, satu dompet aja.
Masa cuma satu dompet per hari?
Kan ini mah cuma buat ngisi waktu luang.
Ya sudahlah.
coba aja yaudah pergi lah
allah di earth maksima

udah seng inget
masanya selalu nangis
Berapa aja isinya buat kamu semua.
Lihat aja muka saya, serius kan?
Ya, wajah kamu serius banget.
Cuma 5.000. Ini mah cuma balik modal ongkos angkotnya.
Sesuai perjanjian, satu dompet per hari.
Saya mau pulang dulu ya.
Apa yang kamu tahu soal dik dik?
Jangan coba-coba ada yang ditutup-tutupin.
Soalnya saya belum pernah matahin leher orang.
Jangan sampai kamu saya jadiin percobaan.
Yang ngabisin dik dik.
Kamu tahu dari mana?
Saya bantuin Ujang.
Aduh.

enggak kak saya nyesel

saya di sini dik
ambil aja kak
Si Ujang yang ngehabisin si Dik Dik.
Ada kerjaan buat saya, Kang?
Bawa dia ke tempat dia ngabisin si Dik Dik.
Si Jupri yang tahu tempatnya.
Biar saya kirim sekarang.
Tempat kamu. Iya, Kang. Si Ujang perlu tahu si Dik Dik itu sakitnya seperti apa. Lebih sedikit masih boleh.
Asal nyawanya masih ada. Ingat, yang tugasnya mencabut nyawa bukan kita. Iya, Kang. Pergi ke
Terminal sekarang. Ketemu Gobang. Iya, Kang. Nyari saya, Kang? Kamu bukannya udah lama nggak olahraga?
Iya, Kang. Hari ini hari olahraga. Teman-teman yang lain boleh ikut? Biar bisa olahraga juga.
Belum tahu, harus saya tanya dulu. Kamu atur aja. Mantap. Kamu yang waktu itu mau nyopet aku ya?
Sekarang mau apa? Mau nyopet lagi? Kiri kiri. Saya salah naik angkot, Kang.
Di mana tempat si Ujang habis.
Aku di sini. Aku nggak.
Tahu kamu ada di sini.
Aku lagi sengaja main ke sini. Eh, ada kamu.
Enggak ah, lihat yang lagi makan aja.
Kita ketemu di tempat kamu ngabisin si Dik Dik.
Jangan sampai nggak datang.
Jangan jadi pengecut.
Kalau kamu merasa kamu bakal habis,
Kamu bisa milih habis bukan sebagai pengecut.
Katanya kamu sempat jadian ya sama Kinanti?
Katanya sekarang udah putus ya?
Enggak, cuma mastiin aja.
Supaya kalau aku sering nemenin kamu makan siang,
Aku nggak perlu merasa bersalah sama Kinanti.
Yang lain ke mana?
Apa nggak pakai motor aja?
Emang berapa orang yang mau ikut?
Nggak tahu. Tadi saya bilang yang mau ikut olahraga, ikut aja.
Saya udah kasih tahu tempatnya.
Kamu Sabtu libur kan?
Sabtu malam Minggu kita mau ke mana?
Ada urusan keluarga.
Memangnya kamu sudah berkeluarga?
Masa udah gede masih sama mama papa?
gak tahu kok
Mau bukain pintu pagar.
Kan udah saya buka.
Biar sama saya aja.
Mau dipesenin kopi?
Yang nutup pintu pagar saya atau kamu?
Mau saya pesenin kopi sama Imas?
Tadi kan udah nanya gitu.
Di bawah sudah main sikut dan main sikat.
Kamu harus tahu.
Anak buah kamu juga.
Kita ini ada di atas bukan karena kita yang mau.
Tapi karena orang lain menerima.
Semenjak Ece sakit.
Setelah.
dia jadi momen gue
Tapi juga mau duduk di tempat Akang.
Pikirannya sudah menular.
Ke orang lain.
Tapi mereka nggak punya nyali yang cukup.
Tempat kamu bukan di sebelah sini.
Dia bersekongkol sama kamu.
Dia juga yang berkhianat dari kamu.
Kamu pasti marah.
Sekarang kamu mau apa sama dia?
kamu harus berhenti
Kalau Akang sekarang pensiun.
Bukan berarti Akang tidak bisa ngeberesin semua.
Tapi Akang sudah mengambil keputusan.
Mengambil jalan baru.
Nunggu Akang di surga.
Bye.
dan akan menemukan kamu
Akang sudah pensiun.
Tapi Akang tidak mau bisnis ini bubar sekarang.
Bisnis ini melibatkan banyak orang.
Mereka adalah pemilik saham.
Bisnis ini.
Mereka lah yang membuat kita-kita ini ada.
Kalau kamu ikut mundur,
Banyak orang yang mengincar posisi kamu.
Dan tempat yang pernah Akang duduki.
Akan terjadi perang besar.
Akan banyak jatuh korban.

untuk membeli uang muda warga
segera mengerjakan kewhat bahwa

ketika dia sibuknya jatuh jatuh

ke betapa kuat
Semua orang kita.
Kumpul di markas besar.